alun indonesian final di tunggal putra all england terwujud
usai antoni menekuk pemain nomor satu dunia asal denmark
viktor axelsen melalui laga penuh drama
menjadi duel ke sepuluh kalinya di lapangan
sebelumnya anthony tercatat enam kali menang
atas sembilan kali duel dengan jojo
di puncak turnamen all england dua ribu dua puluh empat
jojo dan antoni mempertontonkan duel yang patut diperhitungkan
kita lihat bagaimana jatuh bangunnya ginting
yang selama ini selalu dikalahkan oleh axelsen
justru juga sedang membuktikan bisa disedialidarkan dengan elit elit yang lain
jangan lupa subscribe like komen dan share
untuk jojo rasanya bisa dapat double congratulations
karena menang all england dan juga rasanya bolehlah dibilang a newly wed
dan triple congratulations karena ternyata saya dengar sudah mau punya baby
dalam kandungan south triple congratulations jackpot kami
aku senang kalau dia sudah ketawa ngakak gini
karena dia tahu pasti sebentar lagi akan ada sesuatu untuk dia
aku mau disclaimer dulu ya
karena melihat ada video ditanya ke oni
oni jawabnya begini kita lihat dulu nih
emosi karena pertanyaan atau yang nanya
enggak jadi kalau di turnamen gitu biasa tuh
apalagi mungkin yang kemarin di all england
jadi setiap habis menang tuh kita masuk ke mid zone
dan kebetulan disitu itu tadi video wawancara terakhir sama media kita
media pbsi dan media indonesia beberapa juga ada yang datang
iya jadi dari total mungkin ada delapan atau berapa wawancara interview sama semua
yang satu gimana perasaannya
kedua sama ketiga sama nah yang terakhir sampai ke delapan gitu
kayak enak jawabnya aduh capek juga
aku nanya gimana rasanya daripada bilang ya allah nanya itu dulu
baiklah kalau gitu pertanyaanku adalah lain kali sebelum aku lupa
kalau ditanyain gitu semoga kalian akan selalu jadi juara
kan pasti ditanya dong gimana perasaannya
menurut ngana gimana rasanya jadi juara
menurut lo kita latihan
bagaimana rasanya jojo mengalahkan sahabat sendiri
apakah ini sebuah pengkhianatan terhadap persahabatan
bukan pertama lah maksudnya ini pertandingan ke sepuluh tadi juga
dan mungkin di final udah dua atau tiga kali kayaknya
jadi memang ya kalau udah ketemu di lapangan ya udah jadi musuh lah gitu
ini sejarah tiga puluh tahun akhirnya kita punya pemenang tunggal putra di all england
kalian aja belum lahir waktu kita merayakan kemenangan itu
dan mengulang juga sejarah all indonesian final
sebenarnya banyak orang yang mengatakan ini bisa terjadi berkat
antony ginting mengalahkan excelsen
iya ada beberapa faktor lah pasti untuk bisa terjadinya seperti all indonesian final juga gitu
mengalahkan excelsen itu sebuah sesuatu yang pernah oni rasakan enggak
dia empat tahun terakhir ini excelsen unbeatable
tetapi bisa dikalahkan oleh seorang antoni ginting
ya memang sebelum sebelumnya sempat ngalahin juga sih
maksudnya kayaknya terakhir di tahun dua ribu dua puluh kalau nggak salah ya
iya empat tahun lalu berarti maksudnya ya pernah mengalahkan
tapi setelah dua ribu dua puluh sampai kemarin terakhir itu memang
cuma kan maksudnya yang saya selalu tanamkan sama saya pribadi
setiap habis match kan ada interview segala macam
suka ditanya besok lawannya si a nih gimana menurut kamu gitu
ya pasti setiap musuh setiap siapapun lawannya kalau udah masuk lapangan
dan yang terpenting itu tadi gimana kita bisa mempersiapkannya
sebelum match nya gimana terus sampai di lapangannya gimana
kita bisa kontrol manage semua problem struggle di lapangannya dengan baik apa enggak
tapi kan ekspektasi orang itu sebenarnya sangat terukur ya untuk kalian berdua
apalagi mau oni akan melawan excelsen
udah rasanya ya agak sedikit sorry pasti menang exelsen lah
karena dia selama ini selalu menang gitu
tapi ternyata tetap dia on yang menang
jujur deh sebenarnya yakin gak bisa ngalahin exelsen jujur
ya itu kan tadi kata mbak rosin ekspetasi orang
itu biarin orang aja yang ekspedisi kayak gitu
tapi memang ya kita kalau punya ada pikiran apa nggak yakin nih
ya kita udah kalah duluan gitu sebelum bertanding gitu
kayak ya pasti ada apalagi kayak mungkin beberapa pertemuan sebelumnya gak pernah menang gitu ya
udah berapa lama udah berapa banyak
cuman kalau kita timbulin satu pikiran itu ke diri kita sendiri ya kita udah kurang minus duluan gitu
kalau kita punya pikiran oh kita oh kayaknya bakal kalah ya udah kalah dulu gitu sebelum bertanding
jadi ya siapapun lawannya sih ya punya chance dan harapan
kiraki buat jojo tadi jojo udah jawab
oni itu dianggap karena bisa mengalahkan axelsen yang selama empat tahun ini atau dianggap tidak terkalahkan itu membuka jalan jojo untuk juara
ondi juga merasa bahwa eh joe bisa juara tuh karena gue juga loh
maksudnya dari perjalanan kita masing masing sampai di final juga kita punya struggle nya masing masing gitu
maksudnya dari babak pertama sampai kita semifinal dan kita sampai di final ketemu
ya maksudnya lawan lawan itu semua juga bagus bagus juga gitu
bukan cuma saya menang lawan axelsen jonathan juga sebelum sebelumnya juga lawan rubber juga
jadi ya itu tadi saya bilang kita sama sama punya race nya masing masing
saya sampai semifinal ketemu
semifinal terakhir juga rubber lawan perancis ya
jonathan juga sampai di lapang besar rubber di semifinal juga rubber
ya maksudnya kalau kita ya apa ya kita punya race nya masing masing lah jadinya
hanya jojo dan oni tahu lah sadar ya bahwa sebenarnya dengan di all england ini you guys ⁇ benar benar dianggap ya udah gak bakal juara gitu
orang under estimate tidak ada ekspektasi merasa itu ya
nah kalau misalnya anda punya kepercayaan diri bahwa ini punya skill semua lawan sama meskipun itu seorang excelson atau nama nama besar lainnya
kalau gitu prestasi untuk memenangkan all england anda berdua sana kok baru sekarang
hmm ya balik lagi sebenarnya setiap pertandingan memang gak mudah gitu
jadi apalagi sekelas turnamen all england turnamen tertua di dunia untuk bulu tangkis pasti ada pressure nya sendiri ada ekspektasinya sendiri juga
jadi memang gak mudah untuk menjalani itu
dan saya sama ginting juga beberapa kali sudah ikut all england juga dan ya
ya kenapa nggak muncul loh kenapa tidak menjadi juara waktu itu
cuma maksudnya ya gak ada hal ya hal hal kayak gitu kayaknya kita nggak bisa jawab juga sih jujur
maksudnya dari persiapan dari latihan mungkin dari semua segala macam yang kita lakuin di all england all elanland sebelumnya ya sama sama lah ya mirip mirip lah
menurut jojo sama oni ini menjadi tetap best performance sama dengan yang lain atau memang dengan menjadi juara ini anda merasa bahwa ya ini memang my best performance
dan jadi juara karena bisa aja kan sebenarnya ya kemarin kemarin gak juara ya karena memang performance nya tidak bagus gitu
ya kalau menurut saya kalau dari performance ya kita ngomong performance bukan soal hasil sebenarnya sih sama
tapi yang kita rasain mungkin saya juga melihat beberapa media

waktu di all england kemarin mungkin kita dapat auranya untuk ya lebih termotivasi lah
termotivasinya dalam arti pengen berjuang lebih mati matian lagi dari biasanya gitu
jadi itu hal yang mungkin membedakan sedikit lah
tapi kalau dari keseluruhan untuk performance sih kita sepertinya nggak jauh berbeda dari pertandingan pertandingan yang biasa
atau mungkin saya mencoba melihat hal lain
apakah ada dari sisi support yang berbeda
kalau secara skill performance oni sama jojo merasa sama
yang kemarin kemarin juga my best performance
tapi kenapa sekarang juaranya kenapa enggak kalau bicara soal best performance kenapa nggak yang dari dulu
sekarang ada semacam sports science ada tentang psikis
apa ada support yang berbeda kah
ya pastinya ada karena untuk menjelang olimpiade juga kan dari pbsi membangun ada namanya tim ad hoc
tapi untuk ya road to olimpiade gitu
jadi pertandingan pertandingan dari mulai awal tahun ini ya sudah berjalan gitu
dan ya saya juga ingin berterima kasih juga kepada ketua tim ad hoc pak fadil
yang udah apa ya menyediakan lah dari segi sports science
karena itu hal yang gak pernah kita pikirkan pengaruh tapi sangat sangat berpengaruh gitu
itu hal hal yang mungkin support
karena skill kan misalnya itu memang bisa dilatih
tapi kan pasti harus ada support factor lainnya kan
dan itu tadi apa oni sempet mengatakan kelihatannya kecil tapi itu pengaruh yang luar biasa
ya mungkin yang saya rasain pribadi
karena maksudnya semenjak tim ad hoc ini udah dibentuk
saya sering apa namanya kayak diskusi juga sama sport science sama psikologinya juga segala macem
jadi ya psikologi itu kan tergala apa ya mempengaruhi mental juga lah
kamu tuh orangnya gini harus kayak gini
jadi kayak yang sebelumnya kita gak pernah pikir
mungkin ya kayak ada pikiran misal
misal contoh kayak misalnya di dalam lapangan kita udah leading
terus musuh mau nyusul segala macam pasti ada
nah itu sama psikolog jangan ada pikiran gitu timbul gitu
meskipun ada timbul tapi kita yang harus patahin sama pikiran positifnya
itu maksudnya itu kan hal kecil kan
harus diputusin harus kita bener bener mantepin di saat itu
harus punya mantranya masing masing ya
ya harus kenal dirinya sendiri dulu gitu
baru kita tau solusinya mesti apa gitu
ya kayak saya sama jonathan pasti apa ininya beda masalahnya beda sama solusinya juga pasti beda
itu yang membentuk anda kalian berdua tidak saja menjadi atlet dengan skill yang harus terus dilatih tentunya
support system yang juga bisa memaksimalkan skill itu saat di lapangan
aku mau kembali soal excelson karena on ini dianggap bahwa ya bisa mengalahkan excelson yang membuat jadi ada all indonesian final dan mengantarkan sahabatmu menjadi juara
onim merasa nggak waktu itu dianggap bahwa juri kayaknya berpihak pada oni karena ada foto dari lakwa itu bolanya nyangkut di net
tapi juria bilang enggak
itu gak tau sih jujur karena kadang momen momen gitu juga apa ya ju
ya nggak tahu maksudnya itu fall kah atau apa kita juga nggak tahu karena kadang kalau di posisinya asason juga mungkin kita sama ngerasain itu fall
tapi kalau di posisi kita kita nggak tahu apa karena kan keputusan dari wasit kan
cuma kalau dari saya pribadi sih saya gak ngerasa ada nyentuh net sedikit pun karena kan berasa gitu kalau keputusan dari wasid
kita ngerasa ada ngerasa kita mukul net segala macem
cuman ya mungkin itu tadi ya udah rezekinya atau mungkin jalannya
jadi memang mungkin udah jalannya juga karena kan wasid juga mesti mutusin langsung itu fall atau gimana gitu
jadi ya mungkin ya udah
jadi pernah juga ya mengalami merasa ada keberpihakan wasid
ini memang keputusan wasid saat itu aja sih
kalau waktu jojo menang dari kamu ada keberpihakan wasit nggak menang
bagaimana rasanya mengalahkan sahabat sendiri
saya sudah bersama juara all star
saya sudah bersama juara all england dua ribu dua puluh empat jonathan christie
yang saat ini peringkatnya naik jadi posisi kelima versi bwf
dan hadir juga pemenang medali perak all england dua ribu dua puluh empat anthony ginting
yang peringkatnya di bwf justru di atas jojo yaitu di posisi ketiga
masa yang peringkatnya lebih tinggi di kalain
sebenarnya itu waktu all indonesian final ya
aku biasanya memang gak mau nonton itu lebih karena takut sport jantung
kalau misalnya indonesia lawan denmark indonesia lawan siapa
tapi udah all indonesia final tuh aku langsung bilang gini
udahlah ini mas tweet aja lah udah
jadi sebenarnya beneran gak nih
beneran tanding atau kan ada sempat luka ya kan di game keberapa tuh
ya fair lah maksudnya kita bertanding seperti biasa juga
siapa yang gak mau juara all indonesia
oh yaudahlah kali ini kasih joe dulu
belum tentu mbak tahun depan bisa final lagi
ini kita all indonesia keberapa ya
gak tau deh udah kemenang apa ke tujuh baru masuk final
iya makanya kan tadi aku tanya sudah begitu sering ngikutin all england kenapa baru sekarang
ya makanya kenapa baru sekarang masa ngalahin lagi
ya udahlah baru merit kan jojo jadi lumayan lah nomor satu buat balik modal
maksudnya yang mau merit nih butuh modal juga
all england tau tanggal berapa game game nya kapan match tau dari tanggal berapa tanggal berapa
mitzi coba dipertimbangkan sekali lagi
kalau tanggal pertunangan saja dia tidak bisa ingat
iya momen waktu tunangan maksudnya
aku melihat berdua tanding mengulang sejarah tiga puluh tahun lalu tegangnya sama nggak
dengan misalnya oni ngelawan exelsen dan oni harus melawan jojo pegangnya beda dong ya
tegangnya beda sih memang waktu lawan negara negara lain sih emang lebih tegang sih
karena maksudnya kita jarang ketemu jadi pasti kan musuh juga ada perubahan apa nih yang kita gak tau
atau dia juga pasti bepelajari kita
kalau kita maksudnya tiap hari latihan bareng
terus juga ya sama temen sendiri juga yang dalam arti udah final ya bukan yang gak mau menang ya
maksudnya siapapun pemenangnya pasti buat indonesia juga buat tunggal putra juga gitu
jadi apa ya jadi ya seneng juga gitu
level stressnya lebih kecil lebih sedikit
sama sih jadi pas kemarin udah semifinalnya kan ginting main duluan
pas saya juga menang jadi ya beda gitu loh
feelingnya lebih udah kita ya indonesia gitu ya menang
ya itu yang tadi gue bilang siapapun sebenarnya sweet sweetan aja ya
siapapun yang menang indonesia yang bangga ya
ada buat oni sendiri tadi kan enggak lah aku juga mau menang
kan biasanya kalau ketemu berdua
ketemu berdua yang paling sering menang siapa
kalau pertandingan kan head to head tadi menang ginting head to head
oni gak punya excuse ya baru ngalahin excelsen capek
enggak lah justru abis ngalahin excelsen namanya langsung juara kan
kalanya sama jojo yang peringkatnya di bawah gue gitu
memang inilah maksudnya bisa jadi apa ya namanya kayak teka teki juga lah di luar raga gitu mbak
maksudnya mau siapapun lawannya mau ranking satu mau sebelumnya menang berapa puluh kali gitu
maksudnya kalau besok ketemu ya punya chance nya sama sama lagi gitu
jadi ya itu tadi saya bilang kok kita bisa prepare diri kita dengan baik
bisa masuk ke lapangan siap semuanya
di lapangan juga tadi bisa jaga maintenance
mental pikirannya terus pola permainan segala macam
ya bisa menang gitu siapapun lawannya gitu
jadi skill nomor satu tapi suasana hati dan mental itu sebenarnya juga sangat penting ya
waktu kalau kita belajar dari olimpiade empat tahun lalu ya kalau nggak salah memasuki covid itu kan ada cerita yang gak menyenangkan ya
termasuk tragis sih sudah sampai di all england
terus disuruh pulang karena dianggap satu pesawat dengan
yang terkena covid gitu
itu pengalaman dua ribu waktu itu jadi semacam ini enggak waktu kalian berangkat mengingat ingat itu atau ah aku gak mau pikirin itu
ya itu kejadiannya kalau boleh cerita sedikit itu pas banget aku sempet bertanding dulu
pas banget itu aku beres tanding habis menang terus tiba tiba refri datang ke tempat backstage
ya katanya setelah ditelusuri katanya penerbangan dari turki ke bermingham ada satu pesawat dengan yang terkena covid gitu
padahal kursinya tuh ya nggak tahu jauh banget gitu misalnya
tapi tetep seluruh atlet tuh gak boleh main gitu loh
lah sedangkan kan saya sudah bertanding
nah jadi disitu juga ya sempat kayak kecewa juga
tapi ya setelah ya beberapa tahun setelah itu ya covid juga sudah berlalu ya udah gak ada pemikiran itu sih
pengalaman buruk yang waktu itu buat oni diinget inget semacam kadang kadang kan ada pengalaman buruk kita mau balas dendam
tapi in a goodway balas dendam dalam arti spirit bahwa mau memutarbalikan pengalaman buruk itu menjadi pengalaman kemenangan
saya kan lagi siap siap main tuh di kamar lagi habis makan malam
seriusan lu gue baru mau berangkat
maksudnya nggak boleh main lagi tim indonesia karena yang tadi dijelasin
kayak gitu banyak orang pada umumnya sering trauma
maksudnya ya tadi karena kita mungkin udah sering dalam apa ya fase kayak menang kalah menang kalah
jadi kayak lebih mungkin lebih mudah berbesar hati gitu loh mbak
jadi kayak misalnya ya mungkin ya bukan rezekinya
kalau kita mau ngomong enaknya aja gampangnya aja bukan rezeki
jadi ya udah kita siapin lagi buat next turnamen
karena kan di badminton turnamen ini terus terusan nih
kalau kita gak bisa recover end to end nya
kayaknya kalau nggak bisa recover apa perasaannya itu ya berpengaruh ke turnamen turnamen berikutnya
kalau boleh tahu tapi ada nggak pengalaman yang menurut jojo atau oni tuh pengalaman yang paling terburuk sepanjang sejarah sampai saat ini perjalanan badmintonmu
cuman pasti berbeda beda juga gitu
ada ya di pertandingan tertentu yang kayaknya kita udah prepare bagus banget
kita rasa kayaknya bisa nih di pertandingan ini untuk ya at least menampilkan yang terbaik
karena kan kalau misalnya kalau menang tuh udah pastilah itu pengalaman terbaik
apalagi dengan pengalaman yang the best oh pastinya menang lah menang ini ono
jadi waktu pertama kali ini pertandingan aduh masih junior lah
masih junior baru masuk banget di pbsi kan
terus adalah kita dikirim untuk ke eropa gitu
pertandingan ya pertandingan di eropa lah gitu
aku baru pertama kali tuh ke eropa kan gak tau apa sih namanya jet lake segala macam itu gak ngerti lah
nah sedangkan waktu itu masih bertanding satu hari itu dua sampai tiga kali
karena pasti pertandingan yang bawah lah gitu
maksudnya ya udah jauh jauh datang ke eropa
karena ya itu saya gak pengetahuan jetlag
jadi ya udah asal pulang tidur
udah waktunya tapi nggak ada di situ
itu pengalaman terburuk sekaligus aib lah ya
karena kayaknya gak ada lagi pemain telepon kayak saya
aib itu masih bisa diceritakan dengan bangga
kalau udah juara all england
kalau juara itu joe bebas ngomong apa pun
semua aib bisa dibawa ketawa
gak ada sih maksudnya yang jadi ini banget
apa jadi trauma apa semua
cuman ya inget juga gak lama dari dia tuh
ini masalahnya lama lama kalian kan sahabatan ya menurut aku
cuma di eropa beda enam tujuh jam gitu kan
jadi kebetulan untungnya hotel sama hallnya sebelahan
jadi kalian berdua memang pasangan sleepyhead
jo menang kemarin kan
dulu tuh joco waktu menang asian games ya dua ribu delapan belas ya
ada sebuah ada gerakan yang wow cewek cewek histeris
maksudnya ya sebenarnya kalau kita ngomong konteks selebrasi ya
olahraga lain itu menjadi hal yang wajar gitu
tapi mungkin karena di bulu tangkis
dan ya kebetulan waktu itu di asian games di jakarta
jadi ya yang diingat itu gitu
cuman ya belakangan ini mungkin ya lebih
kenapa gak itu kan bisa bikin histeria
memang dia mau low profile atau ada analisa apa sebagai sahabatnya
atau jangan jangan seperti yang kita bicarakan
jadi daripada di zoom sama netizen
so jadi ini pengalaman yang luar biasa ya buat kalian berdua untuk membawa nama baik indonesia
saya sebenarnya mau masuk ke soal bisa sampai di sini juga bukan tanpa perjalanan yang jatuh bangun
tapi juga soal pernah mendapat penilaian bahwa kalian berdua ini jauh lebih mementingkan kegiatan di luar lapangan daripada berlatih
saya masih bersama dua pemain tunggal andalan bulu tangkis indonesia
kalau misalnya melihat dulu dan kemudian dianggap jadi minim prestasi
apakah kegiatan di luar lapangan dan hal hal yang menyangkut komersial itu memang cukup
mempengaruhi desi atau sukat wellun peformans enggak jo
jadi untuk dari segi itunya sendiri sih saya merasa tidak terganggu
jadi untuk dari segi itu sendiri sih saya merasa tidak terganggu
tapi mungkin memang karena pada saat itu setelah habis juara nation games terus langsung keluar di indonesia
setelah sebaik gokokan ke warteg diedia berubah reasons lebih tinggi
juara asian games terus juga dapat tawaran iklan segala macam
mungkin pada saat itu memang prestasinya menurun jadi ya mungkin pandangan orang seperti itu
sama halnya juga mungkin ya dengan tahun ini kalau misalnya bisa dibilang
biasanya orang atlet abis merit itu akan turun prestasinya segala macam
tapi ya sempat beberapa kali pertandingan dari awal tahun kan juga sedikit apa ya
menurun juga lah gitu dan ya puji tuhannya waktu di all england ini bisa
dibilang membuktikan ya jadi apa ya kayak saya sendiri juga merasa ya memang
nggak ada apa ya nggak ada sangkut pautnya gitu loh
gak ada hal yang karena ini oh prestasinya jadi turun karena itu
oke misalnya joe aku misalnya yang kita tahu legenda bulu tangkis rudy hartono
ia mengkritik minimnya prestasi tunggal putra bahkan bisa jadi finalis
all england aja enggak ya mengatakan dalam dua puluh empat tahun terakhir ini berarti itu
bahkan sudah enam tahun lalu
dalam dua puluh empat tahun ini hampir tidak ada tunggal putra kita yang bersinar di all england
apalagi akhir akhir ini tunggal putra kita seperti tenggelam lebih lebih lagi di all england
dan kejuaraan yang bergengsi seperti kejuaraan dunia dan olimpiade
lalu ada taufik hidayat menegur
antoni dan jojo karena gagal total di all england dua ribu sembilan belas
sekarang kan yang diandalkan antoni dan jojo
saya berharap dengan kesibukan mereka di luar lapangan sebagai atlet mereka juga
kalau aktivitas di luar itu hanya tanam bahan jangan sampai mengganggu performa di lapangan
maksudnya kalau saya pribadi saya tahu tanggung jawab saya apa
saya sebagai atlet pasti saya kasih all out di waktu saya di badminton
kadang malah kita ngorbanin waktu buat sama keluarga juga
maksudnya ya mungkin itu yang orang lihat di luar kan
maksudnya kita juga apa ya
kita kan gak posting wah gue lagi latihan nih tiap hari
tapi ya ya itulah maksudnya ya kita yang tahu saya juga sama jonathan kebetulan satu manajer juga
jadi kita memang apa kita wanti wanti kalau memang ada tawaran ya di luar jam latihan
mau apapun itu tetap latihan sama pertandingan nomor satu
itu cuma satu hal ya joe
memang pasti nggak boleh ganggu latihan tapi syuting iklan itu kan juga itu menyita waktu loh
dan pasti ada dari sisi waktu kalian yang akan dikorbankan
so apalagi sekarang kan jadi pahlawan yang mengembalikan kebanggaan kepercayaan diri
pasti akan banyak yang menawarkan iklan
sebenarnya seberapa tempting atau seberapa besar sih godaan untuk berada di komersial itu
godaan sebenarnya ya itu balik lagi ke kitanya juga sih
kita kan bisa menolak juga gitu
ya mungkin contohnya seperti sekarang ya mungkin antoni sama saya juga pasti mendapat tawaran lah untuk beberapa iklan juga gitu
cuman kalau saya pribadi mungkin saya untuk sementara ini menjelang olimpiade juga sebenarnya
saya nggak mau ambil dulu sih
jadi ingin lebih fokus lagi di bulan ini
fokus lagi di blue tankist nya aja persiapan gue
maksudnya ya memang bukan banyak yang bilang ya
kayaknya kita juga sepakat berdua sama pelatih juga
maksudnya ini menjelang olimpiade memang bukan harus ada yang dikorbankan
justru malah banyak yang harus dikorbankan gitu
kayak maksudnya ya waktu jalan jalan keluarga waliday apa segala macem
memang kita harus korbanin itu dulu
nanti kalau udah olimpiade bebas lah mau ngapain gitu
jadi sekarang perjalanan sampai menuju olimpiade ya kita maksimalin semuanya yang kita punya gitu
jadi kita kasih waktu kita kita kasih tenaga pikiran kita ke persiapan ini
jadi ya meskipun ada tapi kita tau
karena yang saya kalau yang saya tanemin tuh
orang orang tahu nama saya dari badminton gitu
jadi gak mungkin saya ninggalin badminton untuk hal itu gitu
jadi ya saya pasti kasih all out di badminton sih
well sebuah konsekuensi logis sebenarnya
atlet yang juara itu menjadi bintang iklan
tapi memang tetap harus lesson learne nya adalah meskipun tidak mengganggu jadwal latihan
yang paling penting adalah menjadi juaranya juga
karena itu namanya atlet
kalau kan ada tadi kita ngobrol
ternyata kan kalian harus punya target ikut match kan
dalam satu tahun itu berapa kewajibannya
dua belas sampai lima belas mungkin
tapi di luar itu mungkin bisa lagi
jadi ya total kurang lebih dua puluh an ada setahun
supaya jangan sampai kehilangan peringkat
jangan sampai juga apa
sayang dong habis juara all england didenda hadiahnya nanti habis buat banyak denda ya
itu gila sih kalau denger harus main di
apalagi kalau kita lagi nggak perform dalam arti hasil turnamennya nggak yang menurut kita
itu bukan cuma badan yang capek
udah latihan maksimal tapi pas pertandingan kok gak sesuai apa yang kita expect gitu lah
tapi ya ya itu tadi lah
kadang kadang juga saya pengen kalau ada kesempatan ya untuk berbicara dengan bwf
saya pengen coba diskusi gitu loh
apalagi kalau kita yang sudah di peringkat sepuluh ya
covid lima belas itu ada klausulnya memang harus mengikuti beberapa turnamen yang wajib diikuti
ketika kita gak ikutin itu ya makanya akan kena denda gitu
jadi tetap harus main terus tanding terus
tapi coba gambaran kan kalau banyak penonton indonesia meskipun mereka mencintai bulu tangkis
mereka taunya cuma kalau nggak menang kalah
tapi kalau tadi bilang aduh itu melelahkan banget
segimana dasyatnya harus memenuhi kuota tanding itu
coba kasih tau hari ini gini begini gitu
kita latihan senin selasa ya senin sampai sabtu
kecuali hari rabu dan sabtu
rabu dan sabtu pagi aja setengah hari
katanya katanya sibuk banget mau memberikan masukan ke
kalau mau lihat sibuknya nih dalam satu tahun ada berapa hari mbak
kita cuma dapat libur satu minggu minggu maksimal dua maksimal
sama kami juga cuti boleh dua minggu
tapi kan ada libur weekend
itu kita gak pulang ke rumah
kita ya jauh dari keluarga juga
aku justru ayo kasih tau dong gimana supaya penontonnya terbuka
sibuk banget pahlawan badminton kita
gak perlu kasih masukan kok
ya pasti pengorbanan waktu sama keluarga
terus juga ya harus traveling terus setiap saat
dengan ya kita nggak pernah resiko penerbangan
perjalanan itu akan seperti apa
ini aja datang ke studio kompas tv di rosi
baru bangun lemes tadi turun dari
pokoknya intinya kayak gitu lah
dapat sih gambarannya bahwa kita sering hanya melihat menang kalah
tapi sebenarnya dibalik itu ada pertandingan pertandingan lainnya
yang itu adalah bagian dari kewajiban kalian
apa yang akan dilakukan jojo dan antoni mempersiapkan olimpiade
masih bersama saya dua atlet andalan tunggal putra badminton indonesia
dan runner up tunggal putra all england dua ribu dua puluh empat
kan dulu sempat di social media
jadi namamu tuh s nya diganti
oh ya dah antoni sugeng ginting
bisa membanggakan indonesia setelah puasa tiga puluh tahun
juara satu all england
apakah predikat yang sama boleh kalian berikan untuk indonesia
tapi juga pasti mengusahakan hal yang sama juga
saya minta doanya makanya dari mbak rosy dan teman teman
siapa tau doanya mbak rosy kan dikabulin
doa bangsa indonesia semuanya mendoakan
kalo gak diandalkan menang
dibandingkan oh juara all england
main nanti di thomas cup sama di olimpiade
akan beda gak bebannya
makanya itu kan hal hal yang diluar
dan diluar hanya skill ya
jadi disitu ya pentingnya untuk terus diskusi
dengan tim tim support yang di belakang ini tuh
saya rasa ya memang harus lebih lagi gitu
jadi untuk menjaga hal hal yang seperti itu tuh tidak terjadi di kemudian hari
pasti kan embel embelnya kan lebih banyak kan
atau labelingnya juara all england
oh yang berhasil mengalahkan axelsen
begitu udah dua game kalah set
penampilan yang sangat buruk sekali dari juara all england ini
itu akan selalu akan dibandingkan kan dengan tampilan sebelumnya
harapannya tetap bisa menjadi juara
maksudnya yang kita bilang tadi all england kan salah satu
tinggi lah ya kastanya di badminton khususnya
semua atlet badminton pengen banget jadi juara di olimpiade sih
berarti nanti yang ketiga muncul di rosi udah
naik terus naik terus
jojo dan oni bisa dibilang
umur yang masih sangat mumpuni
sebagai seorang atlet begitu
gimana menurut jojo sama oni merasa bahwa ini adalah juga bagian dari masa depanmu
mau sampai pensiun di lapangan badminton
ada memang setiap olahraga pasti akan ada waktunya gitu
kayak di bulu tangkis mungkin rata rata di
untuk berprestasi lah gitu
tapi ya ya balik lagi kita
memang dengan usia kita yang sekarang ini
masa masa emasnya lah gitu
dan ya karena hal itu juga
kita ingin menampilkan yang terbaik
kita ingin berjuang semaksimal mungkin
ya kita melakukan apa yang jadi bagian kita aja
pernah berpikir mau kapan
pokoknya yang penting just keep link
apa ya gak ada target sih ya
maksudnya ya kita lihat di umur segitu
karena kan di tunggal pasti lebih duluan
lebih awal dibandingkan pemain ganda
karena kita main cover lapangan semua sendiri kan
karena ya kita cover lapangannya sendiri
ya lagi oke okenya
dalam arti ya kita harus mempersiapkannya semua dengan baik
dia percayain kitanya sampai kapan
tapi ya kita gak tahu
jadi ya kalau saya pribadi sih
sampai kalau memang tuhan udah bilang
tapi ya kita kan pasti
maksudnya dalam arti kita kan cowok
calon kepala keluarga pasti kan ada tanggung jawab lebih juga
atlet itu menurut oni juga tetap menjanjikan
maksudnya kayak jujur aja
ya kita berdua yang kelihatan
tapi di seangkatan kita banyak banget
atau sampai kita berhasil sampai sekarang
wah kayak wah bersyukur banget lah
terlepas kerja keras kita juga ada
perasaan temen kita ini kerja kerasnya lebih dari kita gitu maksudnya
bagus gitu skillnya tekniknya talentanya segala macam
cuma maksudnya itu hal hal yang kita nggak bisa
ya kalau kita bisa berhasil
tapi ya kalau gak beruntung gak berhasil
jadi atlet berprestasi itu bisa kaya gak sih
ya itulah pinter pinternya untuk management
yaitu balik lagi ke diri kita masing masing lagi
saya inget yang waktu oni disini kan
bagaimana kita ingin sama sama menumbuhkan
harus tetap punya implikasi
mereka tahu bahwa ketika mereka berprestasi
memberikan kebanggaan bagi indonesia
jangan sampai atlet berprestasi di masanya
banyak kita dengar cerita cerita yang
itu yang kita tidak ingin terjadi pada atlet atlet
di cabang olahraga manapun
mereka yang sudah memberikan kebanggaan pada indonesia
punya kebanggaan atas hidup mereka
meskipun sudah tidak di lapangan lagi
menjadi kebanggaan untuk indonesia
dia kalau udah dia cengirannya seperti ini
selamat juga untuk jojo
satu bulan atau satu bulan kurang
setelah selesai pertandingan olimpik
kalau menang nanti di olimpiade namanya
ini diberikan oleh om ginting dan tante rosti
tadi baru bangun tidur tapi memenuhi komitmen
sungguh sungguh aku sangat menghargainya
terima kasih sama oli
terima kasih juga bagi anda yang menyaksikan program rosi
tetap perbarui informasi terkini anda